Saranin sih, lo gak usah deket-deket lagi deh sama si Boy.
Apaan deh, orang gue lagi ngejelasin udah panjang-panjang lebar.
Karena gue gak tertarik buat datang ke ulang tahunnya Boy.
Lo bukannya suka sama Boy?
Gue juga gak yakin sama perasaan gue.
Mau berapa kali gue bilang, ha?
Ingat, ini cewek.
Jangan pernah sakitin perempuan.
Siapa yang ngelahirin lu berdua? Hah?
Dipukulin orang.
Mendingan lo sekarang pergi dari sini deh.
Kalau perlu lu pulang ke rumah lu biar aman.
Kalian ini baik sekali.
Ya.
oh gak boleh
Besok juga ketemu.
Jadi pamitannya besok aja.
Ya, tapi kan.
Apalagi sih, Pa?
Papa kan punya mobil sendiri, keles.
Ya, tadi aku ke sini naik motor sama Reva.
Aku nggak tahu tuh supir parkir di mana.
Masa gitu aja lupa?
Udah, aduh mama ntar telat.
Gak apa-apa, Honey Bunny, bye.
Gemes deh ngeliat mereka.
Kayak anak kecil.
Ya, sebetulnya mama sama papanya Boy itu baik.
Cuman ya ego mereka sama-sama tinggi.
Kok aku sih?
Iya, soalnya kamu gak mau pindah ke sekolah aku.
Ya aku mau kok.
Ya aku cuma bilang mau.
Tapi aku nggak bisa pindah.
Soalnya kan aku gak ada duitnya Meli saya.
Cukup, cukup semuanya.
Sayang itu butuh pengorbanan.
Cinta itu gak setengah-setengah, usaha gitu loh, usaha.
Udah kita pulang sendiri sendiri.
Kamu gak usah nganterin aku.
Haikal, duluan ya.
Tinggal Megan deh.
Emang masuk sekolah baru lu itu mahal ya?
Ya mahal banget sih, Yan.
Tapi ya mau gimana, namanya butuh sekolah.
Nah, lu duit dari mana?
Gue sih setengahnya dibayarin sama Boy.
Oh, kalau nggak gini aja, Yan.
Telepon Boy aja, coba lo tanya sama dia, lo pinjem duit dia.
Siapa tahu dia ada.
Bener lu.
Dari tadi kan boy telepon kita nggak diangkat tuh sama kita.
Apa sekarang kita ke rumahnya aja ya?
Yaudah ntar dulu, gue telepon Boy dulu, oke?
Ada apaan lu teleponin gue?
Dari tadi gue teleponin lu berdua gak diangkat angkat ya.
Pada sombong banget sih kalian.
Ini gue lagi sama Haikal kok.
Tadi itu kita habis dari.
Tadi kita habis ngojek, Boy, di pasar Gobing.
Ya cari duit tambahan gitu.
Buset, berarti motor kalian berdua dong paling keren di sana.
Ya paling keren sih iya.
Yang ada gue tekor bensin.
Sama aja dong.
Kasian banget sih lu berdua.
Yaudah, lu sekarang lagi ada di rumah kan?
Lu sibuk gak?
Gue sama Haikal ke sana ya.
Ada yang mau gue omongin nih.
Ya, jadi gitu, Boy.
Itu ngambek terus sama gua.
Cuman gara-gara dia minta gue pindah sekolah.
Ya emak gue sih izin izinin aja buat gue pindah sekolah.
Tapi pastinya emak gue gak mau tahu urusan biaya.
Ya, kali aja lo mau pinjemin gue duit buat pindah sekolah.
Sebenarnya yang pengen pindah itu lo atau Meli?
Iya, dua-duanya lah.
Kan gue juga kepengen banget gabung lagi sama lo berdua.
Ya udah deh, gini aja deh.
Kalau misalnya gue ada duit tambahan, nanti gue bantuin lu ya.
Soalnya tabungan gue tipis sekarang.
Kan duit lo udah gue pinjem, Boy.
Ya ampun, gila ya.
Gimana sih dua lawan satu lagi?
Ya, gue juga gak habis pikir sih.
Tapi untung aja ada Mondi yang nolongin gue.
Loh, bukannya mereka satu geng?
Ya gue juga gak habis pikir kenapa Mondi nolongin gue.
Lu berdua udah
Jangan pernah sakitin cewek.
Dan gue rasa kayaknya Mondi itu gak sejahat yang kayak kita pikirkan selama ini deh.
Ya, Mondi tuh paling anti nyakitin cewek.
Dan masalah Mondi sama Haikal, ya bisa aja mungkin bener kata Mondi bahwa dia nggak memulai duluan.
Dan lo kan juga tahu Haikal tuh orangnya emosian.
Masalah Mondi laporin Boy dan temen temennya ke sekolah.
Gue rasa itu bukan Mondi deh yang ngelakuin.
Ya udah, ya udah, ya udah ya.
Masalah itu lo gak usah pikirin dulu, oke?
Ya gue cuma gak mau aja Raya terus salah.
Dan gue juga gak mau aja Raya tuh terus berprasangka buruk sama Mondi.
Gue maunya ya mereka baikan lah, karena gue tau Mondi tuh kayaknya bukan orang jahat.
Gue gak ngerti.
Ya udah, gak apa-apa.
Lo gak usah mikirin masalah itu.
Gue punya masalah lain buat lo.
Ini rencana buat surprise party-nya Boy.
Jadi gini ya.
Besok semuanya gak ada yang boleh ngomong sama Boy.
Ingat, semuanya satu sekolah kalau bisa.
Ian sama Haikal sohib-sohibnya juga nggak boleh.
Jadi kita harus pokoknya diemin dia, pura-pura marah gitu kan ya.
Sampai dia harus mikir.
Pasti kita pulang ke rumah, kita ke rumah dia, dia pulang ke rumahnya.
Ya begitulah pokoknya.
Kita baru kasih surprise party.
Gue juga kayak gitu soalnya.
Lo bayangin deh.
Lo udah ditraktir makan terus-terusan, dinner apa segala macem.
Udah dikenalin orang tua.
Terus udah kayak gitu sekarang lempeng-lempeng aja.
Gue saranin sih, lo gak usah deket-deket lagi deh sama si Boy.
Aneh-aneh aja deh.
Apaan deh, orang gue lagi ngejelasin udah panjang-panjang lebar.
Karena gue gak tertarik buat datang ke ulang tahunnya Boy.
Lo bukannya suka sama Boy?
Gue juga gak yakin sama perasaan gue.